Ponakan kecil juga baru demam kan, dan itu minum obat sirup sih sejauh ini.
Jadi agak-agak takut juga sih. Pengennya sih pemerintah ngasih informasi yang jelas terkait sirup ini gimana gitu kan.
Biar kita bisa aware juga ke rumah dan orang-orang terdekat juga pada tahu kan.
Itulah keresahan warga terkait beredarnya informasi tentang obat sirup yang diduga sebagai salah satu penyebab ginjal akut bagi anak.
Warga berharap pemerintah tegas mengambil keputusan terkait izin penggunaan obat sirup untuk anak agar tidak terjadi kebingungan di masyarakat.
Pasca adanya imbauan penghentian sementara penggunaan obat sirup panas untuk anak-anak.
Seluruh puskesmas di Jombang, Jawa Timur langsung menghentikan penggunaan obat cair.
Salah satunya di Puskesmas Brambang, Kecamatan Diwek, Jombang, Jawa Timur.
Masyarakat yang mengambil obat pada Rabu siang langsung diberikan obat jenis puyer.
Sebagai pengganti obat pereda demam anak-anak.
Sirup yang sebelumnya tertata rapi di dalam almari ruang apoteker puskesmas.
Kini langsung dipindahkan ke gudang obat.
Bahwa per hari ini sirup tidak bisa diresepkan dulu.
Artinya untuk penggantian sirup bisa diambil pengobatannya dengan peresepan puyer untuk anak-anak.
Di Jakarta, warga dan pemilik usaha apotik juga langsung merespon imbauan penghentian sementara obat sirup ini.
Meskipun obat dijual bebas, kini apotek menahan dan tidak menjual obat ini.
Untuk sekarang apa yang dibilang disampaikan sama Kemenkes, baik kita lakukan sekarang.
Karena kan kita juga nggak mau ngambil resiko ya.
Apalagi kan itu berhubungan sama anak-anak yang katanya sekarang lagi ditinjau ada yang sakit gitu kan.
Sementara itu, dari pantauan sejumlah apotek di Semarang, Rabu siang beragam jenis obat sirup masih dijual bebas.
Apotik juga tetap melayani resep dokter untuk pembelian obat sirup.
Tak hanya paracetamol, melainkan juga obat sirup untuk berbagai keluhan sakit lainnya.
Para pengelola apotek mengaku masih menunggu surat resmi untuk menindaklanjuti instruksi Kemenkes tersebut.
Banyak yang dari tadi sudah banyak yang tanya mengenai apa, kok enggak boleh toh sirup gitu.
Lah yo dikei apa? Waduh, lah tunggu aja.
Himbauan dari TKK.
Instruksi Kemenkes untuk menghentikan sementara distribusi dan penjualan obat sirup dikeluarkan.
Sebagai bentuk kewaspadaan atas temuan gagal ginjal akut yang menyerang anak di tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.